Setelah selama ini menolak, musisi I Gede Aryastina alias Jerinx akhirnya bersedia untuk disuntik vaksin.
Minggu siang, Jering menerima suntik vaksin Sinovac tahap pertama di Polda Metro Jaya.
Setelah sebelumnya berkonsultasi dengan virolog terkait penyakit hepatitis yang diidapnya.
Sebelum disuntik vaksin, Jering terlebih dahulu menjalani pemeriksaan riwayat kesehatan.
Termasuk pemeriksaan tekanan darah.
Pria asal Bali ini meminta masyarakat agar tidak takut berlebihan terhadap vaksin.
Ia menganjurkan masyarakat yang memiliki riwayat penyakit bawaan untuk terlebih dahulu berkonsultasi dengan dokter. Jadi saya menganjurkan kepada masyarakat luas agar konsultasi dulu dengan dokter, terutama yang punya riwayat sebelum melakukan vaksin. Jadi tidak usah takut berlebihan.